Ya, jadi untuk saksi terdakwa kita semua, tapi kita.
Sidang yang dilakukan secara virtual ini dihadiri oleh Cynthiara Alona,
Dengan dua terdakwa lain dari rumah tahanan Polda Metro Jaya pada Rabu sore.
Dalam pembacaan dakwaan, Hakim Ketua memutuskan vonis 10 bulan penjara tanpa denda.
Pertimbangan terdakwa Alona tidak melakukan eksploitasi anak dalam kasusnya.
Dengan alasan tidak mengenal korban.
Alona hanya dinilai mengambil keuntungan dari biaya sewa hotel.
Dan mengetahui adanya praktik prostitusi di hotelnya.
Vonis ini jauh di bawah tuntutan yang diajukan jaksa penuntut umum.
Yang menuntut terdakwa dengan 6 tahun penjara dengan denda 200 juta rupiah.
Aloda hanya membiarkan, menurut kami hanya membiarkan ketika ada terjadi prostitusi di hotelnya.
Atas putusan Majelis Hakim, Kejari Kota Tangerang akan mengajukan banding.
Putusan hakim dinilai sangat ringan karena korban dari kasus prostitusi itu adalah anak di bawah umur.
Kemarin karena tidak sesuai kita, karena hakim memutus itu adalah.
Dengan menggunakan pasal KUHP.
296. Kita menuntut dengan pasal perlindungan anak, ya kan, dengan pasal.
88 juncto pasal 76I Undang-Undang Perlindungan Anak Nomor 23 Tahun 2002.
Cynthiara Alona tersangkut kasus prostitusi anak setelah hotel miliknya digerebek polisi.
Karena penuh berisi anak-anak korban eksploitasi seksual.
Menurut polisi, Alona menjadikan hotelnya sebagai tempat prostitusi.
Karena kondisinya sepi lantaran pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia.